Seorang nenek di Ciamis terbakar bersama rumahnya.
Diduga kebakaran terjadi akibat sebatang lilin yang dinyalakan di dalam rumah menyambar kain.
Korban kemudian dilarikan ke rumah sakit dengan luka bakar serius di sekujur tubuh.
Kepanikan terjadi saat rumah Nenek Rasih, warga desa Cintanagara,
Kecamatan Jatinegara, Kabupaten Ciamis, terbakar pada Minggu sore.
Tetangga korban berteriak panik sambil meminta pertolongan warga lain.
Tak jauh dari rumah yang terbakar, terlihat Nenek Rasi tergeletak tak sadarkan diri.
Nenek berusia 80 tahun ini sempat menceburkan diri ke kolam warga untuk memadamkan api yang membakar tubuhnya.
Tidak adanya pemadam kebakaran membuat warga terpaksa memadamkan api menggunakan ember dan peralatan seadanya.
Rumah kayu milik Rasi pun hangus terbakar kurang dari setengah jam.
Kencangnya hembusan angin ditambah banyaknya material kayu membuat api cepat menjalar.
kebakaran diduga berasal dari rumah yang terbakar di rumah rasyi
Lilin yang dinyalakan korban menyambar kain saat dirinya tertidur.
Korban yang mengalami luka bakar serius di atas 50% saat ini dirawat di rumah sakit.
Dan kondisinya sudah mulai stabil.
Korban kebakaran dan hampir 50% lebih luka bakarnya.
Alhamdulillah sampai saat ini kita masih bisa membantu melayani dengan baik.
Kondisinya stabil, Pak, sekarang, Pak?
Insya Allah stabil dan masih seperti tadi kami lihat masih bisa berbicara ya.
Keluarga berharap korban segera pulih dan ada bantuan untuk membantu biaya.
Pengobatan. Deden Rahadian, Kabupaten.
Ciamis.